Direktorat Jenderal Pajak membongkar motif sebanyak 2.000 perusahaan multinasional atau asing.
Yang teridentifikasi mengemplang pajak.
Rata-rata perusahaan tersebut menunggak pajak penghasilan badan pasal 25 dan 29.
Perusahaan pengemplang pajak tersebut menggunakan modus transfer pricing.
Transfer pricing merupakan transaksi barang dan juga jasa antara beberapa divisi.
Pada suatu kelompok usaha dengan harga yang tidak wajar.
Bisa dengan menaikkan harga atau markup atau juga menurunkan harga atau markdown.
Itu adalah tidak membayar pajak penghasilan badan pasal 2529 karena merugi terus-menerus.
Tapi perusahaannya masih eksis.
Nah, ini kita perlu melakukan scrutinize, artinya kita meneliti lebih dalam lagi.
Apakah memang benar?
Biasanya perusahaan-perusahaan yang sudah mendapatkan tax allowance.
Begitu selesai masa tax allowance-nya, mereka suka berganti nama. Ini kita indikasikan.
Mereka berganti nama dan mengajukan kembali untuk mendapatkan fasilitas yang sama.
Sehingga kembali lagi.
Mereka bisa mendapatkan fasilitas tersebut sehingga kembali lagi menjadi.